Kita ke Sulawesi Selatan. Gerhana matahari cincin akan menghiasi langit Sulawesi Selatan Minggu sore.
Namun fenomena alam ini tidak bisa dilihat secara total.
Lantaran posisinya jauh di bawah lintasan utama atau magnitudonya rendah.
Gerhana matahari cincin bakal disaksikan masyarakat di 24 kabupaten dan kota di Sulawesi Selatan.
Gerhana akan disaksikan Minggu sore mulai pukul 15.35 waktu Indonesia bagian Tengah.
Puncak gerhana terjadi pada pukul 16.30 dan berakhir pukul 17.19 waktu Indonesia bagian Tengah.
Hal ini dijelaskan staf Tsunami Early Warning System.
Badan Meteorologi, Klimatologi, Geofisika Wilayah 4 Makassar, Syarifuddin.
Menurutnya, rentang terpanjang dari gerhana matahari cincin bisa disaksikan masyarakat di Benteng.
Ibu kota Kabupaten Selayar, dan Masamba, Kabupaten Luwu Utara.
matahari cincin dipastikan tidak akan disaksikan
Akan memberikan efek lain terhadap alam.
Namun masyarakat tetap diminta hati-hati menyaksikannya secara langsung atau mata telanjang tanpa bantuan alat penglihatan khusus.
Daerah Sulawesi Selatan sendiri pada tanggal 21 Juni 2020 akan terjadi matahari sebagian.
Dengan magnitudo gerhana terentang 0,
satu ratus lima puluh lima sampai dua ratus lima puluh lima